Ya Allah. Kenapa babe gue kayak begini? Ketukar kali ini babe.
Jahatnya kayak begini. Anak tunggal tapi disumpahin terus. Kalau kali ini gue bener-bener nyumpahin lo.
Ada perlu apa, Bang?
Abah dan Umi kamu ada?
Orang tua abang mau ketemu.
Kalau gitu masuk dulu aja, Bang.
Pak, Bu, nanti Rum panggilin Umi sama Abah.
Udah deh, lu nggak usah nangis begitu.
Lu nggak takut air mata lu kering?
Lu mau air mata lu diganti air got?

Ini orang lagi sedih juga.
Tahu nggak nih hati Mune lagi hancur, lagi sakit.
Nggak tahu bakal begini nih kejadiannya.
Kan emas lu masih banyak, Mun.
Yang lu unjukin gua tuh dua kotak.
Emas lo tuh kalau dijajarin dari sini nih sampai ke rumah Haji Sulam.
Hilang satu aja nangisnya.
2 jam nggak berhenti berhenti.
Kita boleh sedih, tapi jangan berlebihan.
Nggak baik.
Gue jadi penasaran.
Hilang segitu aja.
Nangisnya nggak ketulungan.
Gimana kalau hilang semua?
Babe kok jahat bener sih Maimunah.
Babe ini bukan doain Muna yang baik-baik.
Malah disumpahin biar hilang semuanya.
Pasti Mune ini anak pungut, bukan anak kandung.
Jadi Babe kagak sayang. Udah deh.
Lu tuh anak kandung.
Enak aja lo ngomong sembarangan lo.
Babe kagak tahu sih.
Itu emas-emas tuh semua Une beli.
Emas Dubai, tahu nggak?
Terus diganti sama emas palsu.
Ngapain lo kemari?
Mau nasihatin Umi lagi ya?
Rum cuma mau ngasih tau aja.
Ada keluarga Bang Rahmadi tuh.
Mau ketemu sama Umi.
Umi mau temuin sekarang?
Enggak, Umi gak mau ketemu sama dia.
Lagi ngeliat Umi kayak begini.
Gak perlu tahu lo.
Jadi Umi beneran gak mau temuin?
Sekali Umi bilang enggak.
Rum mau kasih tau dulu ya, Mi ya.
Ya udah sana pergi.
Lu nggak boleh kasar sama anak.
Emas Dubai lo tuh, emas yang dari Eropa.
Kenapa babe gue kayak begini?
Ketuker kalau ini babe gue jahat ya kan.
Anak tunggal tapi disumpahin terus.
Kali ini gue bener-bener nyumpahin.
Saya babe.
Mendingan gue mati deh.
Mana pisaunya?
Abah dan Umi mana ya?
Kok belum keluar?
Orang lagi dandan juga.
Sih? Ben, mendingan kita pulang.
Ini udah kelamaan nih, keterlaluan tau gak sih?
Sabar dulu, Bu.
Namanya juga lagi bertamu.
Mungkin yang punya rumah lagi dandan.
Nyiapin perhiasan yang segede.
Itu ada keluarga Bang Rahmadi mau ketemu sama Abah.
Abah nggak mau nemenin Rahmadi sama keluarganya.
Gimana sih, Bah?
Kasian loh, mereka kan jauh-jauh datang ke sini.
Mau ketemu sama Abah sama Umi.
Siapa yang mau nemuin?
Udah, lu aja yang nemuin.
Orang mau ketemunya sama Abah sama Umi.
Ya udah, Abah bakal temui mereka.
Tapi kalau keluarga mereka.
Ngerendahin kita lagi.
Abah usir mereka.
Kedatangan mereka baik kok.

Tau aja mau silaturahmi.
Kok nggak bergabung?
Jadi maaf nggak bisa nemuin Bang Rahmadi.
Ibu sama Bapak.
Udah deh, nggak apa-apa. Kalau Bu Hajinya lagi sakit.
Biarin aja dia istirahat.
Tambah sakit keras, diopname lagi.
Kalau dia keluar.
Waktu datang ke rumah saya.
Abah dan Umi kayaknya sehat-sehat aja ya.
Ini begini ya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Haja Maimunah tuh sakitnya karena.
Umi sama Abah Rum ngapain bang ke rumah abang?
Dalam rangka silaturahmi aja, Rum.
Ya, meskipun keluarga Haji Muhyiddin dan keluarga Haji Rasidi.
Sudah tidak bisa jadi keluarga besar.
Tapi yang namanya tali silaturahmi kan.
Harus tetap dijaga.
Gue demen tuh.
Cakep kayak begitu tuh.
Sebenarnya gue itu udah emosi.
Sama mereka.
Mereka udah ngelecehin gua sama Umi.
Tapi gue perhatiin kayaknya keluarga Rahmadi udah mulai kalem.
Ya, siapa tahu kalau hubungannya udah mulai membaik.
Bisa ngelanjuti pembicaraan perjodohan lagi nih.
Emangnya tanya apaan ya?
Pesan kain kapan berapa meter?
Sialan lu, Mut.
Habis bengong.
Ngajak sambal.
Setan bego.
Akhirnya.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

Waduh.
Hebat-hebat nih gara-gara Joni sama.
Halaman jadi bersih.
Harum lagi baunya.
Mak, nggak sebersih ini, Mak.
Ji. Enggak kena.
Kalau nggak ada Mang Ojo juga nggak bakalan bisa serapi ini, Mak.
Emang ini semua gara-gara.
Kamu berdua nih.
Tapi belum tentu biar rame-rame juga.
Kalau kagak kompak belum tentu bersih kayak begini.
Dan juga semangatnya.
Ieu teh karena kompak dan semangatnya sudah beres.
Pamitan pulang melulu, ada apa sih di rumah?